Pemprov DKI Jakarta membuat kebijakan menggratiskan pajak bumi dan bangunan atau PBB pada nilai jual objek pajak atau NJOP di bawah 2 miliar rupiah.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengaku pembebasan PBB untuk rumah dengan NJOP di bawah 2 miliar rupiah merupakan bentuk perhatian Pemprov kepada masyarakat ibu kota.
Ia mengatakan kebijakan ini akan bermanfaat untuk masyarakat dengan melihat kenaikan PBB menjadi maksimal 0,5%.
Meski begitu, Riza juga menyebutkan kebijakan insentif PBB P2 tersebut tidak akan mengganggu realisasi penerimaan pendapatan daerah.
Biaya PBB itu cukup besar, ada peningkatan dalam beberapa tahun terakhir ini.
Sehingga selama ini kami gratiskan kepada veteran, kepada para pahlawan.
Pahlawan, tokoh-tokoh, pejuang-pejuang, dan sekarang juga kita gratiskan bagi masyarakat di bawah 2 miliar.